Kenapa hati gue selalu gak tenang?
Kalau lihat kerupuk kulit sedih kayak gini.
Kenapa gue jadi gak rela?
Kalau lihat dia sedih disakitin orang.
Mike kenapa?
Ini loh si Max sama anak-anak.
emang lu besok
Lihat deh videonya, ada di grup.
Lo udah hianatin kepercayaan gue, Mike.
Dan itu
Sejak itu juga.
Gue gak mudah percaya hati gue lagi sama orang lain.
Itu semua gara-gara lo.
Lo ngapain ke sini?
Mendingan lo pergi gak usah ke sini deh.
nggak usah jadi apaan pahlawan lo gak jelas
Kelas.
ga tau kayak listir

Lo.
Kebetulan malam ini gue juga memang.
Kan gue udah pernah bilang sama lo.
Kalau sehari aja.
Gue gak bisa tidur nyenyak.
Mike itu cuma mantan lo kan?
Lo jangan terlalu benci dia.
Karena mantan tuh.
Ya sama aja seperti permen karet.
Dia terasa sangat manis.
Tapi ketika dia sudah berubah rasanya menjadi rasa pahit.
Itu sudah waktunya.
Untuk kita buang dan kita lupain.
Jangan pernah sekali-sekali kita marah.
Karena yang ada.
Dia akan selalu nempel sama kita.
Jadi kalau menurut gua,

Aduh, Nona Riva, kenapa tadi tahan katorang semua? Padahal ini kesempatan bagus katorang untuk balas dendam sama anak baru yang tengil dan songong itu.
Ini mengenai integritas negara IPS yang harus katong tegakkan, nona.
Beta ini haus, jadi beta harus masuk dan beta mau pesan minum.
Aduh. Ini kamu bisa mundur gak?
Apaan sih ini?
Berisik banget. Eh, kalian pikir ini pasar malam ya? Hah?
Masuk ke sini selalu bikin heboh, selalu bikin rame, ada apa sih?
Mau ngapain kamu ke sini?
Madam, beta ini kan.
Jadi beta mau masuk dan pesan dan beta harus minum.
Haus, kamu juga haus?
Ya ampun.
Ini buat.
saya pindah dulu bangga disini
Aduh, Farel, kasih tahu, kita punya uang kas negara IPS.
Saya nggak peduli.
Saya nggak peduli sih, nggak mau.
Rame, kamu pikir ini pasar malam apa? Terus kamu?
Botak ini.
Saya tahu kamu tuh sering banget nganterin Riva kan?
Sekali lagi kamu bikin kerusuhan di kafe.
Saya?
jadi gua ngajakin

kan rotownya gini
dia punya kekuatannya lot ho
Jangan pergi.

Sudah Nona Riva yang cantik, manis, ya.
Sekarang kan katong punya buronan tadi itu kan dia sudah pergi.
Jadi katorang ini tidak akan bikin rusuh toh?
Eh, betul tidak?
Masih mau diskusi.
Masih diskusi lagi di sini.
Wah, ini harus saya laporin ini.
Fisik. Riva, sekarang juga kamu usir teman-teman kamu dari sini.
Lihat dong, semua tamu pada ngeliat ke sini.
Keluar. Saya hitung sampai 5. 1.
Kenapa hati gue selalu gak tenang kalau lihat kerupuk kulit sedih kayak gini?
Kenapa gue jadi gak rela kalau lihat dia sedih disakitin orang?

Kenapa juga gue ngerasa cemburu lihat kerupuk kulit dideketin cowok lain?
Ke mana hati gue yang dulu yang marah sama dia dan pengen banget balas dendam dengan ngebaperin dia terus ghosting dia.
Kenapa hati gue makin ke sini makin lemah di hadapan kerupuk kulit?
Dan kenapa gue jadi gak bisa jauh dari kerupuk kulit?
Gue bener-bener gak ngerti apa artinya ini semua.
Gue gak bermaksud ngegas atau marahin lo.
Padahal lo gak salah.
Lo gak usah minta maaf sama gue.
Kebetulan malam ini gue juga memang pengen ngedengerin lu ngegas sama gue.
Kan gue udah pernah bilang sama lo.
Kalau sehari aja gue gak denger lo ngegas sama gue gak bisa tidur nyenyak.
Mike itu cuma mantan lo kan?
Lo jangan terlalu benci dia.
Karena mantan tuh ya sama aja seperti permen karet.
Awalnya dia terasa sangat manis.
Tapi ketika dia sudah berubah rasanya menjadi rasa pahit.
Itu sudah waktunya untuk kita buang dan kita lupain.
Jangan pernah sekali-sekali kita marah dan kita injek-injek.
Karena yang ada, dia akan selalu nempel sama kita.
Jadi kalau menurut gua,
Mendingan ya lo lupain aja.
Gue ngerasa lebih tenang kalau ada di dekat botol kecap.
Botol kecap selalu bisa menghibur dan nenangin gue.
Lo bisa duduk aja gak sih?
Gue stres banget tau ngeliat lo mondar mandir, mondar mandir.
Bel, gue tuh lagi bingung, Bel.
Gue takut banget sama ancaman nyokap gue soal Rifki.
Masa harus gue kasih tau lagi sih?
Terus emang kenapa?
Bukannya bagus ya?
Aduh, kok malah bagus sih, Bel?
Ya gue gak mau lah ngeliat Rifki tuh hancur di tangan nyokap gue.
Bukannya kalau Rifki hancur bagus dong.
Hah? Gimana sih mikirnya?
Ya kalau Rifki tahu yang ngancurin dia itu nyokap gue.
Ya otomatis dia pasti marah lah sama gue.
Bel, masa gini aja lo gak paham sih? Ih.
Ya, gue paham sih.
Yaudah kalau gitu gue pulang aja.
Ya udah pulang aja sana.
Lagian punya otak dipakai tuh buat mikir, Bella.
Yaudah, gue balik.
Ya udah sana pulang.
Udah buruan pulang.
Ya udah gue balik.